Kapal patroli milik petugas Bea dan Cukai diserang kapal penyelundup saat hendak menghentikan kapal penyelundup di kawasan perairan Tambun Tulang Asahan, Sumatera Utara pada Senin malam.
Awak kapal penghadang tersebut bersenjatakan petasan dan senjata tajam.
Dalam rekaman video yang diambil Satuan Tugas Patroli Laut Bea dan Cukai Operasi Jaring Sriwijaya,
Terlihat awak kapal penyeludup yang telah dipersenjatai menyerang petugas.
Saat itu petugas hendak menangkap kapal penyelundup yang mengangkut pakaian bekas.
Dalam penyergapan selama 1 jam ini, petugas akhirnya menangkap kapal penyelundup yang membawa 80 ton pakaian bekas beserta 34 anak buah kapal.